Belajar dari semangat seseorang yang satu ini, pemirsa.
Jadi walaupun memiliki kekurangan, tidak menurunkan ya ada semangat seorang apa namanya penyandang disabilitas.
Untuk mencari rejeki dengan menjadi ojek online.
Betul sekali. Jadi ini sebuah sentilan kecil ya untuk Anda yang punya banyak kelebihan.
Ada Andika Arisman setiap harinya mencari penumpang dengan sepeda motor khusus yang dirancang.
Agar bisa dikendarai orang lumpuh seperti dirinya.
Beginilah kehidupan sehari-hari Andika Arisman, seorang penyandang disabilitas.
Pria berumur 27 tahun ini mengalami lumpuh parsial.
Yakni tidak mampu menggerakkan otot salah satu kakinya.
Bersama istrinya, ia tinggal di sebuah rumah kos di Jalan Mamau 5, Kecamatan Tamalate, Kota Makassar.
Meski memiliki kekurangan fisik, pria berdarah Jawa Tengah ini.
Tidak pasrah dengan kondisinya.
Saat ini, ia menjalani profesi sebagai pengendara ojek online.
Semuanya dilakukan untuk memenuhi kebutuhan ekonomi keluarga kecilnya.
Dengan menggunakan sepeda motor khusus, Andika biasanya berkeliling kota Makassar untuk mencari penumpang.
Dengan kondisi fisik yang tak sempurna, ia mengaku sering mendapatkan pembatalan order dari calon penumpang.
Suka dukanya, sukanya saya punya banyak teman, dapat saudara baru.
Dari anak-anak Gojek Ratu Langit.
Kalau dukanya, saya tidak bisa tembus poin.
Atau artinya juga orderan yang saya dapatkan saya tidak bisa sepenuhnya jalan.
Semacam GoRide, itu kadang sering menolak.
Tidak mau naik motor saya.
Dari pekerjaan ini, Andika mendapatkan penghasilan rata-rata Rp30.000 setiap harinya.
Ke depannya, Andika berharap manajemen ojek online menyediakan program orderan tersendiri khusus bagi penyandang disabilitas.